Yang beliau miliki itu beliau mampu untuk bisa mengatur dan mengontrol semuanya berada dalam satu barisan, tidak ada yang berpencar-pencar. Gitu.
Oke, kembali lagi ke Bung Hermawi ini. Kalau udah ditemuin, udah di Pak Prabowo juga terbuka mengatakan mengajak koalisi, gabung ke sana.
Ya, jadi seperti yang kita tegaskan beberapa kali bahwa pertemuan itu hanya silaturahmi. Tadi saya mau menanggapi Pak Wihadi.
Tapi saya mau jawab tadi, Pak Wihadi mengatakan mau mengajak kita mensejahterakan rakyat, menuju Indonesia emas, segala macam.
Bisa saja di luar. Itu tergantung nanti komunikasi dan dialog kita dengan akar rumput, dengan 2000-an anggota DPRD kita, tergantung juga dinamika politik.
Yang jelas di dalam atau di luar kita akan tetap maksimalkan partisipasi kita dalam pembangunan menuju kemajuan Indonesia.
Yang kemarin digarisbawahi berulang-ulang oleh Pak Prabowo adalah betapa pentingnya persatuan elit.
Artinya beliau mengatakan, Pak Surya juga mau mengatakan, elit ini jangan hanya ngajak rakyat bersatu-bersatu. Tapi elit ini betul-betul menyatukan, mensinergikan seluruh kekuatannya.
Dan bersatunya elit itu tidak harus berarti di dalam semua.
Partisipasi kita, peran serta kita juga bisa dari luar, bisa dari dalam.
Saya kira pengalaman PDIP di luar, betapa mereka diapresiasi masyarakat, PKS 10 tahun di luar juga ya begini aja.
Nggak babak belur terus-menerus juga. Ada happy-happy-nya juga begitu ya. Nggak babak belur.
Jadi saya sependapat tadi pernyataan teman-teman.
Terlalu dini untuk menanyakan di luar atau di dalam.
Yang jelas kita sekarang sama sama bekerja memaksimalkan peran kita di MK.
Hitungan suara sudah clear, ya, tinggal kursi ini masih diutak-atik.
Kami punya 28 permohonan, 8 DPR RI, 20 kabupaten provinsi.
Kami optimis di antara itu akan ada yang dikabulkan dan artinya akan ada penambahan kursi Nasdem.
Bung Daniel Johan, ini kalau PKB ini kan karakternya kan susah ya untuk beroposisi ya.
Dan apakah nggak ingin merajut hubungan lama dengan Pak Prabowo waktu itu dengan bergabung di pemerintahan?
Tetapi gini ya, saya rasa demi Indonesia demokrasi berjalan dengan baik.
Bukan hal yang sehat juga kalau seluruh yang ada partai pemenang yang ada bergabung di dalam satu koalisi besar ya.
Sehingga saya rasa Indonesia agar lebih bisa dinamis, kepentingan rakyat juga ada yang bisa menyuarakan.
Nah, kekuatan yang di luar pemerintahan pun tetap ada.
Sehingga memang seperti Habib bilang, bukan seperti Bang Andi bilang, bukan kebutuhan juga untuk menggabungkan seluruh yang ada.
Karena justru kebutuhan Indonesia adalah kita juga butuh kekuatan partai yang di luar.
Dan PKB belum, tetapi tentu nanti pilihan terbaik.
Selain posisi di pemerintahan yang juga menjadi perdebatan adalah posisi ketua DPR.
Apakah kemudian partai pemenang pemilu otomatis akan menjadi ketua DPR?
Lalu bagaimana peta politik di Senayan ke depan? Siapakah ketua DPR selanjutnya?
Dan bagaimana DPR membahas putusan MK soal ambang batas parlemen?
Simak pembahasannya dalam Satu Meja The Forum Pasca Pemilu 2024.
Koalisi atau oposisi? Rabu 27 Maret pukul 8.30 malam, live di Kompas TV.
KPU telah menetapkan hasil rekapitulasi pemilu 2024.
Ada 8 partai politik yang lolos ke DPR RI lewat pemilu 2024.
Beberapa partai yang tidak lolos ke Senayan juga mengajukan gugatan ke Mahkamah Konstitusi.
Lalu bagaimana peta politik di Senayan ke depan? Siapakah ketua DPR selanjutnya?
Dan bagaimana DPR membahas putusan MK soal ambang batas parlemen?
Simak pembahasannya dalam Satu Meja The Forum Pasca Pemilu 2024.